Situasi area Karang 7 tanggul jebol.
Sebuah video amatir memperlihatkan detik-detik jebolnya dinding tanggul di kawasan wisata Taman Impian Jaya Ancol, Jakarta Utara pada Selasa siang.
Diduga insiden ini disebabkan tanggul tak kuat menahan derasnya air laut pasang.
Untuk mencegah air laut terus masuk ke kawasan wisata,
Pihak pengelola Ancol dibantu Pemprov DKI Jakarta menutup sementara tanggul yang jebol dengan karung pasir.
Lurah Ancol Rusmini menyebut panjangnya tanggul yang jebol mencapai 2 meter.
Namun kondisi ini langsung dapat diatasi sehingga tempat wisata tetap bisa beroperasi.
Dengan karung sekarang sudah terkendali, aktivitas seperti biasa lagi.
Taman Impian Jaya Ancol tidak ditutup sama sekali.
Selasa siang, banjir setinggi hampir 1 meter juga mengenangi Lodan Dalam 1 Ancol Pademangan, Jakarta Utara.
Seorang lansia yang menderita lumpuh dan terjebak banjir di dalam rumahnya dievakuasi oleh petugas gabungan.
Sempitnya jalan menuju rumah korban membuat perahu karet petugas sulit mendekat.
Lansia 70 tahun bernama Hasan itu pun akhirnya harus digendong petugas untuk dinaikkan ke perahu karet yang menunggu di luar gang.
Banjir akibat luapan air laut pasang ini telah merendam 11 RT di RW 08 Kelurahan Ancol.
Warga setempat yang memiliki rumah satu lantai diimbau segera mengungsi ke tempat yang lebih aman.
Selain permukiman, banjirop juga kembali merendam Jalan Lodan Raya pada Selasa pagi.
Ketinggian air mencapai setengah meter membuat jalan raya ini hanya bisa dilewati oleh kendaraan besar saja.
Sementara minibus dan sepeda motor diminta putar arah mencari jalan alternatif. Berada di lokasi yang datarannya lebih rendah dari tanggul.